Otoritas Jasa Keuangan menargetkan bursa karbon beroperasi mulai September 2022.
Dan telah menunjuk Bursa Efek Indonesia sebagai lembaga yang akan menjalankan mandat transaksinya.
Namun hal itu dianggap tidak relevan karena aturan jual beli saham dan jual beli karbon berbeda.
DPR berharap aturan teknis yang sedang disusun OJK berkualitas.
Dan menyerap aspirasi seluruh pemangku kepentingan di bursa karbon.
Bursa karbon akan mencakup perdagangan karbon dan pajak karbon.
Sebelum bursa karbon diluncurkan September 2023, peraturan OJK direncanakan terbit pada Juni mendatang.
Sebagai turunan Undang-Undang Pengembangan dan Penguatan Sektor Keuangan atau PPSK.
Menurut anggota Komisi 11 DPR, Kamrussamad, bursa karbon ini dapat dipisahkan dari bursa efek.
Merujuk beberapa negara yang telah mempraktikkan hal ini seperti Amerika Serikat.
Singapura, dan Malaysia.
Oleh karena itu, OJK harus membuka kesempatan yang sama bagi pelaku usaha sebagai operator bursa.
Operator bursa karbon akan memiliki kewajiban membangun infrastruktur perdagangan karbon.
Dan peraturan terkait penyelenggaraan serta pengendalian bursa karbon.
Terbukanya penyelenggaraan di luar entitas bursa efek ini akan memicu inovasi dan pengembangan layanan.
Tentu sebaiknya menunggu persetujuan DPR terkait dengan roadmap pasar karbon.
Tidak boleh terlalu terburu-buru, apalagi memberikan privilege terhadap Bursa Efek Indonesia.
Nah, itu sangat tidak adil buat kepentingan market kita dan juga buat kepentingan nasional kita.